Ya, 5 hari berlalu setelah pesawat Lion Air PKLQP jatuh di Tanjung Karawang, Jawa Barat.
Baru satu jenazah yang teridentifikasi.
Kami ajak Anda untuk melihat tahapan identifikasi yang dilakukan tim Disaster Victim Identification.
Atau tim DVI Polri.
Sebelum melakukan proses identifikasi, tim DVI akan melakukan data antemortem.
Nah, data antemortem ini adalah informasi tentang korban sebelum kematian.
Data ini mencakup ada sidik jari, kemudian dokumen pemeriksaan gigi, dokumen kesehatan,
Ciri fisik, properti korban, dan juga DNA.
Nah, rekam medis korban ini misalnya jika korban pernah melakukan operasi.
Ini akan membantu tim DVI untuk melakukan proses identifikasi.
Lalu ada ciri fisik korban.
Ini biasanya mulai dari tinggi dan juga berat badan hingga tanda lahir.
Kemudian ada.
Properti korban, yaitu biasanya pakaian, kemudian sepatu, dan juga aksesoris yang digunakan korban saat kecelakaan.
Misalnya korban menggunakan aksesoris seperti cincin ataupun juga aksesoris lain.
Dan yang terakhir adalah DNA.
Lalu kemudian setelah mendapatkan data antemortem ini, proses selanjutnya adalah melakukan identifikasi.
Nah, identifikasi ini adalah membandingkan antara postmortem.
Dengan, mohon maaf, membandingkan data antemortem yang tadi kemudian diperoleh dari keluarga korban.
Dibandingkan dengan data postmortem.
Data postmortem ini adalah data yang diperoleh setelah kematian korban.
Nah, proses dari identifikasi ini sendiri yang pertama adalah identifikasi primer.
Kemudian jika identifikasi primer ini tidak berhasil, maka selanjutnya akan dilakukan identifikasi.
Jika identifikasi sekunder ini belum juga berhasil mengenali korban, maka langkah terakhir adalah melakukan tes DNA.
Saya akan jelaskan satu persatu identifikasi yang kemudian dilakukan.
Yang pertama adalah identifikasi primer.
Yang pertama yang diperiksa adalah sidik jari.
Nah, ini karena sifat sidik jari yang unik dari tiap-tiap orang.
Misalnya jenazah Janatun Sintia Dewi.
Yang kemudian teridentifikasi kemarin.
Dan satu-satunya yang baru berhasil teridentifikasi.
Ini adalah melalui tahap primer ini.
Karena kondisi sidik jari yang kemudian masih bisa dikenali.
Jika sidik jari belum berhasil, yang berikutnya dilakukan adalah melihat kondisi dari gigi geligi.
Misalnya foto ronsen gigi, kemudian susunan gigi, dan juga bentuk rahang tiap orang.
Jika kemudian identifikasi primer ini masih belum berhasil dilakukan,
Maka yang selanjutnya dilakukan adalah identifikasi sekunder.
Nah, di sini tim mencocokkan ciri fisik apa pun itu.
Mulai dari tinggi badan, kemudian ada tato dan juga tanda lahir.
Kemudian kita juga bisa lihat dari rekam medisnya.
Nah, rekam medis ini biasanya merupakan bekas operasi.
Misalnya operasi usus buntu atau kemudian korban pernah.
Mengalami patah tulang atau juga memasang ring di jantungnya atau cincin jantung.
Kemudian pencocokan sekunder juga melihat properti yang melekat di badan korban sebelum meninggal.
Misalnya adalah pakaian yang dikenakan korban sebelum meninggal.
Kemudian ada sepatu, jam tangan, ataupun perhiasan seperti cincin.
Jika kemudian identifikasi primer dan juga sekunder masih belum berhasil mengenali korban,
Maka tes deoksi.
Deoxyribonucleic acid atau tes DNA yang kemudian harus dilakukan.
Karena tiap-tiap orang memiliki DNA yang unik.
Seperti sidik jari.
Ini unik dari tiap-tiap orang.
Kemudian tes DNA ini juga memiliki tingkat keakuratan yang sangat tinggi.
Sampel DNA harus diambil dari keluarga sedara korban.
Yaitu orang tua, kemudian kakak, adik, ataupun juga anak.
Bisa juga dari bagian tubuh mana saja.
Mulai dari darah, mukosa pipi, air liur, hingga sperma.
Namun tes DNA juga sangat bergantung dari kondisi jenazah.
Wakil Kepala Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Kombes Haryanto mengatakan,
Butuh waktu sekitar 4 hingga 8 hari untuk mendapatkan hasil tes DNA.
Dari sampel tubuh.
Tim DVI menargetkan hasil tes DNA ini akan selesai pada akhir pekan ini.